Secara akumulatif Januari hingga Mei 2022, ekspor pertanian juga mengalami peningkatan.
Deputi Bidang Badan Statistik Distribusi dan Jasa BPS Setianto mengatakan,
Peningkatan ekspor pertanian ini tidak lepas dari fokus jajaran Kementerian Pertanian.
Untuk melakukan berbagai upaya peningkatan produksi dan mendorong penguatan ekspor untuk kesejahteraan petani.
Hal itu disampaikan oleh Kepala Biro Humas dan Informasi Publik Kementerian Pertanian Kuntoro Boga Andri.
Kuntoro juga menambahkan bahwa pemerintah juga sudah memiliki program Gratix, yakni gerakan 3 kali ekspor.
Selain itu ada pula layanan kredit usaha rakyat atau KUR, khusus pertanian untuk mendorong modal usaha tani agar lebih berkembang.
Indonesia telah sukses meningkatkan produksi padi sehingga dalam kurun waktu 3 tahun terakhir tidak lagi melakukan impor beras.
Padahal biasanya Indonesia melakukan impor sebanyak 1,5 sampai 2 juta ton beras setiap tahun.
Pada 2019, produksi beras nasional mencapai 31,31 juta ton.
Pada 2020, produksi beras tersebut berhasil ditingkatkan menjadi 31,5

Dan di tahun 2021 sebesar 31,5